Anda menyaksikan program Pulang Kampung Gomudik Update bersama saya Freddy Cahya.
Kita akan kembali pantau situasi arus balik Lebaran 2023 bersama rekan kami.
Di lapangan sudah ada produser lapangan Naufal Zakwan di Merak, Banten.
Kita akan cek langsung kondisi di sana, pemirsa.
Ya, Naufal, bagaimanakah kondisi lalu lintas di hari Lebaran?
Kedua ini. Bisa disampaikan apa saja yang harus diperhatikan oleh para pemudik di sana?
Baik, terima kasih Ferdi, selamat siang.
Dan saat ini saya sudah berada di Pelabuhan Merak.
Tepatnya di sekitar dermaga.
Dan memang untuk Pelabuhan Merak sendiri sudah membuka secara total 7 dermaga.
Yang dengan rincian satu dermaga, yaitu dermaga eksekutif.
Dan 6 dermaga lainnya adalah
Dan sejak saya sampai tadi di Pelabuhan Merak,
Memang beberapa kendaraan sudah mulai berdatangan.
Namun belum terjadi kepadatan yang begitu signifikan.
Dan memang untuk kendaraan yang mendominasi di Pelabuhan Merak sendiri.
Yaitu kendaraan roda 2 dan juga kendaraan roda 4.
Serta bis-bis yang berdatangan ke Pelabuhan Merak.
Dan jika kita mengacu pada prediksi puncak arus mudik pada tahun 2020, arus balik pada tahun 2020.
Memang akan terjadi sebanyak dua gelombang.
Tepatnya pada tanggal 24 sampai 25 April.
Untuk gelombang pertama.
Dan gelombang kedua akan terjadi pada tanggal 30 April sampai dengan 1 Mei 2022.
Dan memang dengan adanya prediksi puncak arus balik pada dua gelombang tersebut,
Akan adanya antisipasi yang dilakukan oleh petugas.
Untuk yang pertama pastinya ada penambahan jumlah operasional kapal yang ditingkatkan.
Yang akan dikerahkan sebanyak 65 unit kapal yang akan beroperasi pada arus mudik Lebaran 2022.
Dan untuk yang kedua, terdapat aturan khusus pada penyeberangan Bakauheni Merak.
Yaitu pada penyeberangan Bakauheni Merak akan setiap golongan kendaraan.
Nantinya dimulai pada 24 April hari ini hingga 30 April.

Akan melayani penyeberangan bagi pejalan kaki, kendaraan roda 2, kendaraan roda 4, bis dan juga.
Sedangkan untuk truk golongan 6B, golongan 7 sampai golongan 9.
Nantinya akan melalui Pelabuhan Panjang menuju ke Pelabuhan Indah Kiat.
Dan untuk terkait data terakhir atau data terupdate dari posko di Pelabuhan Merak.
Pada H+1 Lebaran tercatat realisasi total penumpang mencapai 50.156.
Orang atau naik 4%, Ferdi.
Dari tahun sebelumnya sebanyak 48.069 orang.
Dengan jumlah kendaraan pada H+1 Lebaran.
Yaitu mencapai 10.032 unit kendaraan.
Yang telah menyeberang dari Pulau Jawa menuju Pulau Sumatera.
Dan untuk di Pelabuhan Bakauheni sendiri,
Untuk penyeberangan dari Bakauheni ke Merak.
Tercatat realisasi total penumpang mencapai 47.045 orang.
Dari tahun sebelumnya sebanyak 42.165 orang.
Dan pada H+1 Lebaran kemarin di Pelabuhan Bakauheni tercatat
Sebanyak 10.045 unit kendaraan menyeberang dari Pulau Sumatera menuju ke Pulau Jawa.
Dan memang untuk situasi keamanan di Pelabuhan Merak sendiri.
Sejauh ini, sejauh saya memantau dari hari H+1 Lebaran.

Roda 2 yang datang. Dan saya akan sedikit membicarakan tentang cuaca di Pelabuhan Merak siang hari.
Ini dan memang cuaca dari Pelabuhan Merak pada siang hari ini cukup terik sekali dan.

Anda ingin melaksanakan perjalanan menggunakan kapal yang berangkat di siang hari, saya menyarankan untuk selalu membawa kebutuhan cairan.
Yang tercukupi karena memang ditakutkan nanti akan terjadi dehidrasi pada para pemudik yang akan menggunakan
Transportasi kapal menuju ke Bakauheni ataupun menuju ke Pelabuhan Merak. Dan untuk
Tiket pembelian, saya mengingatkan bagi para Anda pemudik yang ingin

Pastinya akan disediakan dengan online. Jadi Anda harus mengakses atau juga membeli tiket secara online.
Dan juga disarankan untuk membeli tiket jauh-jauh hari sebelum keberangkatan. Kembali ke studio, Ferdi. Ya baik, tentunya ada beberapa catatan.
Antaranya adalah harus beli tiket jauh-jauh hari, pemirsa, dan juga siap-siap air.

Dari Merak, Banten. Demikian Pulang Kampung Go Mudik Update.
Bersama saya Freddy Cahya. Bagi Anda yang tengah melakukan perjalanan mudik,
Selalu berhati-hati dan sampai jumpa.